Kepolisian Resor Sukabumi menangkap pelaku pengedar narkoba jenis sabu yang dibungkus menjadi permen.
Cara ini dilakukan untuk mengelabui petugas yang melakukan penggeledahan.
Dari dua tersangka, kepolisian menyita 3 ons sabu senilai hampir setengah miliar rupiah.
Satuan Narkoba Polres Sukabumi, Jawa Barat menangkap dua tersangka pengedar narkoba jenis sabu-sabu.
Keduanya mengedarkan barang haram ini di wilayah Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Untuk mengelabui petugas saat penggeledahan, DE dan AS membungkusnya per paket dengan menggunakan bungkus permen.
Dari tangan kedua tersangka, polisi menyita sabu-sabu seberat 3 ons yang sudah dijadikan paket-paket kecil dengan nilai sekitar 500 juta rupiah.
Sabu dibungkus seperti permen agar mudah membuangnya jika tertangkap oleh kepolisian.
Selain sabu, polisi juga menyita beberapa linting dan paket kecil ganja dari kedua pelaku.
Terdiri daripada beberapa gram ganja dan 3 ons.
Sabu dengan dua tersangka. Yang 3 ons ini kalau kita rupiahkan hampir 500 juta.
Dan ini akan dipecah-pecah kembali dan akan disebar di daerah Sukabumi Kota maupun Sukabumi Kabupaten.
Kedua pelaku akan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan maksimal hukuman mati.
Ahmad Fikri, Sukabumi.